Seorang siswi yang masih duduk di kelas 2 SMK diduga menjadi korban pelecehan seksual.
Oleh seorang pria di Stasiun Buaran Duren Sawit, Jakarta Timur, Rabu dini hari. Atas perbuatannya,
Pria yang diketahui bernama Andi Saputra ini langsung diamankan petugas stasiun dan
Dibawa ke Polres Metro Jakarta Timur untuk pemeriksaan lebih lanjut. Menurut korban, dirinya yang
Hendak ke Masjid Istiqlal bertemu dengan pelaku di kereta. Dalam aksinya ini, pria tersebut meraba
Paha korban hingga memegang ke area dada. Terus saya kayak bertanya-tanya kan sama bapak itu, bapak saya nanya.
Saya dari mana, namanya siapa gitu. Terus tiba-tiba dia katanya bisa baca pikiran saya.
Gitu kan. Terus dari situ kayak saya percaya-percaya aja sama dia kalau dia bisa kayak gitu.
Sebelumnya, kasus pelecehan seksual juga dialami seorang penumpang di kereta.
Api Argolawu relasi Solo Balapan Gambir pada minggu lalu. Aksi tidak terpuji ini viral di
Media sosial usai rekaman video peristiwa tersebut diunggah oleh korban melalui akun.
Twitter @SelasaRabu. Kasus ini pun langsung ditangani oleh pihak KAI. Pelaku diketahui
Menyesal dan meminta maaf kepada korban melalui pesan pribadi. Sementara itu, melalui
Akun resmi Instagram KAI 121, pihaknya menginformasikan dengan tegas melakukan blacklist terhadap penumpang.
Yang melakukan pelecehan seksual selama dalam perjalanan kereta api menggunakan nomor induk.
Kependudukan. Pihaknya juga mengimbau penumpang untuk segera melapor kepada petugas apabila melihat atau
Mengalami tindakan pelecehan seksual saat berada di lingkungan stasiun atau di atas kereta api. Tim.
Liputan CNN Indonesia.